Ngapain lo berani-beraninya masuk kamar gue?
Aku minta maaf atas semuanya, Clara.
Kamu pikir emang aku pengen kayak gini?
Aku juga terpaksa terima dan menikah dengan raja.
Aku ngelakuin ini semua kan juga untuk Dewa.
Kamu jangan pernah berpikir kalau aku tuh mencintai Raja.
Yang ngerebut raja dari kamu.
Cantik mau belanja, mau borong-borong.
Emasnya yang cuma satu itu apa namanya itu?
Pokoknya itu deh yang orang lain nggak pada pakai gitu.
Jadi cuma saya aja gitu yang gak pasaran.
Sebentar ya, Bu, saya ambilin dulu.
Enaknya jadi orang kaya raya.
Semuanya beres.
Oh, sama dong.
Saya juga mau belanja.
Nih semuanya mau saya habisin.
Buat belanja emas.
Apa ya istilahnya ya?
Sebenarnya lumayan lucu ya.
Mas-masnya kok tinggal segini?
Tolong tutup pintu semua.
Ada maling.
Ibu nggak boleh keluar dari toko ini.
Tolong diperiksa ibu-ibu ini.
Tasnya saya periksa dulu.
Gak ada.
Bukan masalah kerja sama.
Kamu hormatin saya.
saya gak mau kerjasamannya
Mungkin dong ngambil emas di sini.
Saya mau belanja, mau saya.
buang sebatas banyak
Ya.
Dasar maling kamu ya.
Penampilan ke orang kaya ternyata kamu maling.
Saya emang beneran orang kaya.
Gak mungkin.
saya sekarang akan mencuri
apa yang kamu mau
Gak mau. Masih banyak.
Gue harus mastiin.
Kalau memang Om Lemos yang nyekap Dewa.
Dan gue harus tahu tempatnya.
Kacau Nyai Yes itu sih.
Ibu nggak usah mungkir lagi.
Barang bukti ini ada di dalam tas ibu.
Ada yang mau menjamin Ibu.
Sudah saya bawa ibu ke kantor polisi.
Ada yang jamin saya, Pak.
Siapa yang jamin saya, Pak?
Kalau begitu saya permisi.
Kok bisa tahu sih?
Saya tuh ada di sini.
Supaya kamu bisa keluar dari sini.
Tapi sebelum
sebelum saya tolongin kamu
Tolong tanda tanganin dulu.
Surat perjanjian ini.
Surat perjanjian apa ya?
Saya akan kasih kamu sejumlah uang.
Saya akan menjamin kamu.
Untuk keluar dari kasus ini.
Tapi setelah itu,
Kamu harus pergi dari kehidupan.
Anak saya Claudia selamanya.
Bener-bener ini enggak yes bingit.
Itu si Roy sengaja jebak gue.
Dipikirnya gue ini dong-dong keles.
Biar uangnya gue ambil.
Dan bisa bebas dari sini.
Setelah gue bebas.
Gue akan tetep gangguin kehidupan lo ya, Roy.
Udahlah, gak usah banyak mikir, Sofia.
Apa kamu mau selamanya di sini?

Sampai kapan pun gue gak akan pernah percaya sama lo, Put.
Dan asal lo tau ya.
Gue gak pernah mau punya adik kayak lo.
Claudia itu udah meninggal.
Dan dia nggak seharusnya ada di dunia ini.
Sekarang lo keluar.
Gak akan ngebiarin Putri sampai nikah sama Raja.
lo pasti berdua bisa